Iya. Ya udah kalau gitu aku kantor ya. Kabarin kakak ya. Dah. Pak Al mau ke mana ya? Permisi, Pak. Ya. Gue Riza. Gue datang ke sini atas suruhan Pak Angga. Waduh. Pak Bos baru banget berangkat.
Tapi sebentar, saya telepon dulu.
Ini mohon maaf sebelumnya nih Bang ya.
Saya nggak bisa bukain.
Kalau belum ada izin Pak Bos, takut kena omel.
Maaf ya bang ya.
Terus jadi gimana?
Yaudah, biar gue telepon dulu Angga.
Mas Al mau ke mana ya?
Pergi tadi buru-buru banget.
Aku jadi gak sempet nanya sama dia.
Mas Al pergi tadi mah.
Terus tiba-tiba handphone Mas Al bunyi.
terus dia pergi
Pergi.
Cuma dia bilang ada keperluan penting.
Masih pagi loh ini.
Mana tuh anaknya?
Saya terpaksa pergi buru-buru.
Karena saya mau mengejar info soal papa.
Selama saya nggak ada.
Rena sekolah di rumah dulu ya.
Kamu panggil Miss Erina untuk bantu.

kamu panggil miss erina untuk ke rumah ya

Andin.
Lagi mau cari tahu tentang info soal papanya.
Dan dia juga minta Rena untuk sekolah di rumah dulu.
Selagi dia nggak ada di sini.
Baru aja semalam aku mimpi soal Mas Hartawan.
Al udah pergi.
Perasaanku makin gak enak.
Nah, udah cantik deh.
Udah siap kita ke sekolah.
Mama mau antarin aku ke sekolah ya?
Saya hari ini gak suka Kiddy House ya.
Saya di rumah aja.
Kan aku udah sembuh.
Tapi sekolahnya di rumah aja.
Nanti Miss Sherina yang akan datang ke sini.
Nanti aku kangen sama teman-teman.
Kalau Rena kangen.
Gak mau ya?
Tapi ini cuma sementara kok, Nak.
Untuk kebaikan Rena juga.
Ya udah deh.
Aku nurut sama mama.
Kok gemoy disuruh sekolah di rumah?
Ada apaan ya?
Apa Pak Bos masih parno ya?
Karena racun-racun kemarin.
Jadi kakak tuh baru pulang banget.
Karena habis dari rumahnya Tante Indira.
Kakak cuma berusaha untuk ngamanin kakak Michi.
Karena kakak tahu.
Orang-orang yang ada di dekat kakak pasti menjadi ancaman.
Jadi untuk sementara waktu.
Kakak Michi di rumah Tante Indira tuh jauh lebih baik.

Dan kakak juga udah kirim orang kepercayaan kakak.
Untuk ngejengin kakak Michi.

Oh ya, kemarin gas air mata kakak kasih ke kamu gimana?
Kepake kan?
Buat jaga-jaga lagi.
Sama satu lagi.
Kamu ke mana-mana nanti ada yang jagain kamu.
Kamu ke kantor.
Kamu keluar ke mana pun itu.
Bakal dikawal sama dia.
Ya.
Kak, aku udah gede.
Ngapain sih pakai dikawal-kawal segala?
Aku gak mau ah.
Ini bukan soal gede.
bukan soal kecil
Bukan soal kecil.

Masalah besar, nggak main-main.
Kakak berusaha untuk melindungi kamu.
Dengerin aja, itu jauh lebih baik ya.

Keamanan kamu juga.
demi keamanan kamu juga
Udah kalau gitu aku kantor ya.
Kabarin kakak ya.
Gimana? Udah sampai di rumah Al?
Gue udah di sini, bos.
Udah di depan gerbang.
mobilnya udah kebuka
gak ada pak al gue pergi buru buru

Gue nggak bisa masuk ke sini.
Ya udah kalau begitu.
mendingan sekarang lo tunggu di situ aja ya
Ya.

oke terima kasih
Gak diangkat lagi.
Lagi.
gue ngerasa ada sesuatu yang gak peres

gue ngerasa ada sesuatu yang gak peres
Siap ya.
Aku mau siap siap.
Itu keponakannya Pak Setio.
Katanya udah di jalan.
Terus kalau nanti sebentar lagi sampai Jakarta.
Mau langsung ke rumahnya bos kamu itu, Pak Al.
Pak Al chat 10 menit yang lalu.
Ren, saya harus keluar kota.
Mengejar informasi tentang bapak saya.
Tolong kamu bantu saya seleksi calon satpam baru di rumah ya.
Saya percayakan ke kamu.
Kok kamu masuk lagi sih?
Ya, Ma, aku mau ngambil baju ganti, Ma.
Ke mana ya dia?
Aku gantiin Pak Al.
Buat seleksi satpam baru nanti di rumahnya.
Oh, jadi kamu ikut ngurusin juga seleksinya.
Yaudah kalau gitu.
Aku langsung berangkat ya, Ma.
Suruh orang itu pergi.
Suara orang itu.
Pergi.
Sudah, Bu Elsa, jangan teriak-teriak.
Kalau dia ke sini lagi jangan izinin.
Saya gak mau ketemu sama dia.
Siapa yang kamu bilang jangan ke sini lagi itu?
Ricky datang ke sini, Ma.
Iya, Ma, dia ngatain aku, Ma.
Dia ngetawain aku.
Dia bilang kalau Nino gak cinta sama aku.
Aku gak mau ketemu dia.
Aku gak mau.
Tadi yang datang Pak Surya.
Bu Sarah, tolong tenangkan Bu.